Aku seneng banget loh kita ngerayain anniversary.
Udah kan? Pulang ya?
Ya ntar dulu dong.
Mau ngapain sih?
Baru pulang, Mas.
Kamu ngapain dandan begini di rumah?
Kita mau keluar, Mas.
Kita mau ngerayain satu bulan pernikahan kita.
Satu bulan pernikahan.
Ayo kita makan di luar ya.
Ngapain juga dirayain sih?
Saya capek, nggak penting juga.
Kamu makin ke sini makin ngelunjak ya, berani megang-megang tangan saya.
Kok kamu yang marah?
Mas. Harusnya aku loh yang marah.
Kenapa jadi kamu yang marah?
Mas dulu ya, Mas.
Kamu minta cepet-cepet nikah sama aku.
Sekarang setelah kita nikah, kau bilang anniversary itu nggak penting.
Maaf Pak Bos.
Di luar ada Pak Surya.
Bapaknya Mbak Andin.
Baiklah kalau begitu.
Silakan, silakan, Pak.
Kamu cantik sekali.
Mau ngerayain anniversary pernikahan kita yang satu bulan.
Makanya aku mau ngajak Andin makan.
Aku suruh Andin dandan yang cantik ya sayang ya.
Papa ganggu kalau gitu.
Ah, Papa kok ke sini kok nggak bilang-bilang sih, Pak? Nggak ngabarin dulu?
Sebetulnya papa cuma penasaran aja.
Ingat waktu papa telepon kamu.
Kamu kan sempat bilang satu nama.
Nah, terus waktu papa telepon lagi ke sini, ke rumah.
Ada asisten kamu, Kiki.
Dia juga nyebut Rena.
Andin, kamu baik baik aja, kamu sehat kan?
Jujur papa tuh pengen sekali.
Dapat keturunan dari kamu sama Al.
Alhamdulillah aku sehat kok, Pa.
Belum dikasih rezeki aja sama Tuhan.
Sebenarnya Mas Al juga ngangkat anak itu ya.
Untuk kemanusiaan aja sih, Pak.
Sekarang Renanya mana?
Jadi gini Pak, kebetulan Rena itu.
Gak ada di sini.
Ya, Rena sebenarnya masih punya nenek, Pak.
Dia tinggal sama neneknya.
Tapi karena neneknya memang kurang mampu.
Neneknya menitipkan Rena ke panti asuhan.
Sekarang nih kalian mau pergi nih?
Iya, Pak, kita lagi mau dinner.
Karena kita hari ini satu bulan anniversary kita.
Jadi gimana, Mas? Kita jadi ke kafe kan?
iya sih pak
Enggak. Ini kan anniversary satu bulan kalian.
Ya udah, Papa doakan.
Semoga pernikahan kalian.
Aman terus ya.
Selalu penuh cinta.
Dan nggak ada masalah apa pun ya.
Ya udah kalau gitu papa permisi ya.

Siapa yang mau berangkat?
Hati-hati loh mas, kena azab loh mas.
Mas.
Senyum-senyum gitu ngeliatin saya?
Saya mau berangkat itu juga karena.
Makasih ya, Mas, buat hari ini.
Kita ngerayain anniversary.
Ya ntar dulu dong.
Mau ngapain sih?
Ikut aja deh.
Kita tiup lilinnya bareng-bareng.
Mas, walaupun pernikahan kita masih sumur jagung, Mas.
Tapi aku harap pernikahan kita ini selamanya.
Karena menurut aku pernikahan itu bukan nyari sosok orang yang sempurna.
Justru karena ketidaksempurnaan itu, Mas.
Kamu mau cobain nggak, Mas?
Ini dong, satu suap aja.
Mau cobain ya?
Gak usah lah kayak ABG.
Aja sih.
Mas, sekali.
Apa kabar lo?
Sudah lama kita nggak ketemu ya.
Teman SMA-nya Al.
Mungkin sudah terlambat.
Gua turut berduka soal Roy.
Nomor lo masih yang lama kan?
Oke, nanti gua kontak ya.
Gue jalan dulu.
Udah selesai kan?
Roy itu teman kecilku di luar negeri.
Karena aku udah pernah bilang sama kamu.
Emang Roy mantan kamu sekarang di mana?
Apa kabar dia? Sehat?
Roy itu udah meninggal.
Dan aku dikira membunuhnya.